Rangkaian konferensi tingkat tinggi ke-43 ASEAN ini berlangsung hingga 7 September 2023 di Jakarta.
Dan untuk kelancaran acara, tentu pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan manajemen.
Atau rekayasa lalu lintas di sejumlah ruas jalan di ibu kota. Di mana saja kira-kira?
Dan bagaimana jam-jam operasionalnya? Kita akan langsung bahas bersama dengan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta,
Pak Syafrin Liputo. Terima kasih sudah hadir di studio CNN. Pak Syafrin sehat?
Ini satu isu yang penting sampai hari Kamis nanti diselenggarakan KTT, Pak.
Rekayasa lalu lintas selama KTT ASEAN di Jakarta.
Kita bahas dulu dari yang pertama, Pak. Ini ada sejumlah lokasi yang jadi venue dari KTT ASEAN.
Dari hingga 7 September. Ini teknisnya nanti seperti apa, Pak, terkait dengan rekayasa lalu lintas?
Di sekitar lokasi-lokasi ini dan juga hotel delegasi.
Ya, memang dari koordinasi kami dengan Kementerian Luar Negeri.
Bahwa di Jakarta selama pelaksanaan KTT ASEAN yang ke-43 ini ada 6 venue yang nantinya menjadi kegiatan.
Jadi Istana Negara, Hotel St. Regis, kemudian Sekretariat ASEAN, Jakarta Convention Center.
Kemudian Taman Pelataran GBK, juga ada yang di Taman Mini.
Taman Mini ya Pak, kita tambahin TMII. Taman Mini.
Taman Mini itu nanti akan ada kegiatan di sana. Kemudian untuk hotel tempat menginap.
Ini hasil konfirmasi terakhir itu ada sekitar
16 hotel. Oh, jadinya 16.
Dua hotel yang kemudian tidak jadi, tapi tetap ada kegiatan di hotel tersebut.
Nah, oleh sebab itu dari lokasi menginap kemudian ke venue pelaksanaan kegiatan.
Itu kami identifikasi ada lebih kurang 29 ruas jalan yang akan dilintasi oleh delegasi.
Total 22 delegasi nantinya yang akan berkegiatan.
Di 6 lokasi tadi.
Ini ya Pak ya, 29 jalan yang terdampak, di mana kita tahu ini rata-rata adalah jalan-jalan protokol ya Pak ya.
Ya, jalan protokol dan kemudian jalan kawasan seperti contoh di SCBD.
Itu juga akan terkena dampak ataupun di kawasan Megakuningan.
Di sini ya Pak, Mega Kuningan, SCBD, ini bisa dicoret-coret.
Selebihnya adalah jalan protokol yang kemudian akan terdampak dari buka tutup yang dilakukan.
Tentu buka tutup yang kami lakukan bersama sama dengan rekan rekan kepolisian.
Berbeda dengan perjalanan VIP sebelumnya.
Bedanya apa?
Bedanya adalah pada saat kegiatan ini, pada pagi hari misalnya ada kegiatan di Hotel Sultan jam 9 pagi.
Tentu 22 delegasi dari 16 hotel tadi akan berangkat ke satu titik.
Oleh sebab itu di 29 bisa saja 29 titik bisa saja akan terjadi buka tutup ruas jalan bersamaan.
Dan ini tentu kita pahami.
Masyarakat yang beraktivitas kami himbau untuk
Jangan dulu beraktivitas, WFH sudah diumumkan.
Mari kita melakukan kegiatan di rumah.
Dan jika memang ternyata harus melakukan kegiatan di kantor, gunakan angkutan umum.
Angkutan umum tadi sudah disampaikan bahwa MRT, Transjakarta, KRL tetap beroperasi normal.
Dan bisa digunakan ke mana yang bersangkutan beraktivitas.
Apalagi di koridor utama kesemuanya sudah dilayani oleh angkutan umum.
Dengan beroperasinya LRT Jabodebek, masyarakat dari Bekasi dan Depok.
Sekitarnya itu bisa melintas melalui LRT Jabodebek ke MT Haryono.
Kemudian masuk ke kawasan Kuningan dan sampai dengan di Duku Atas.
Artinya aksesibilitas untuk angkutan umum kita sudah sedemikian banyak bisa dilalui oleh masyarakat di dalam melakukan perjalanan.
Berarti untuk penegasan nih Pak, ini kan karena Bapak menyebutkan di sini bahwa buka tutupnya berlangsung situasional nih ya.
Di saat kendaraannya melintas.
Berarti jam-jam pastinya nih Pak di sekitar venue tersebut.
pagi jam berapa aja pak
Ya, baik. Jadi contohnya jika terjadi kegiatan jam 9.
Biasanya para kepala negara dalam melakukan perjalanan itu tidak bersamaan.
Jadi contoh misalnya di Bundaran HI.
Di sana ada 3 hotel yang nantinya akan digunakan sebagai tempat menginap delegasi.
Ada Hotel Hyatt, kemudian ada Kempinski dan juga ada Mandarin.
Mungkin di sana ada beberapa kepala negara, begitu melakukan perjalanan.
Maka satu rangkaian.
Akan dilepas duluan.
Oleh sebab itu waktunya untuk perjalanan VVIP ini kami harus melakukan sterilisasi 30 menit sebelumnya.
Jadi bisa dibayangkan jika di sana ada 5-6 delegasi.
Maka kita harus mengatur sedemikian rupa sehingga selain perjalanan VVIP-nya itu tidak menjadi satu rangkaian keseluruhannya.
Tetapi juga bagaimana agar pada saat delegasi ini rombongannya.
Itu tidak apa namanya?
Tidak terganggu oleh traffic.
Oleh sebab itu buka tutupnya itu akan lebih lama.
Lebih panjang ya waktunya. Dari
Jam berapa sampai jam berapa kira-kira, Pak? Contohnya.
Contohnya, jika satu delegasi akan berangkat jam 7.30.
Maka kami harus melakukan sterilisasi itu minimal 1 jam sebelumnya.
Sudah mulai dilakukan sterilisasi, 30 menit kemudian itu menjadi steril.
Benar-benar steril untuk ruas jalan dan kemudian delegasi berangkat.
Jadi jika jeda antar delegasi itu 10 menit saja.
Jika ada 4 delegasi, maka akan ada minimal 40 menit lebih ditarik untuk sterilisasi jalur.
Demikian pula juga seterusnya.
Saat pulang ya Pak ya?
Saat pulang juga demikian.
Dan tentu karena ini tersebar mulai dari kawasan Tamrin, Sudirman,
Kemudian di Mega Kuningan dan juga di Rasuna Said dan juga di SCBD.
Maka ini yang kemudian akan sangat terdampak untuk perjalanan VVIP tadi para.
Jadi penegasannya lebih baik jika ingin menghindari situasional buka tutup yang terjadi itu sebelum jam 7 pagi berarti ya Pak ya?
Kami lebih menghimbau kepada masyarakat untuk melaksanakan WFH.
Oke, dan perjalanan menggunakan transportasi publik ya, Pak?
Pada saat yang bersangkutan mendapatkan jadwal ternyata penutupan.
Maka kenyamanannya itu pasti sangat luar biasa terganggu.
Kami memang menyiapkan namanya rute rute alternatif bagi kendaraan.
Contohnya yang dari selatan, begitu masuk ke jalan Panglima Polim.
Mereka bisa belok kiri ke Jalan Kiai Maja, seterusnya Jalan Kebayoran Baru.
Ke arah Pondok Indah, arteri Pondok Indah mutar di mall apa namanya di sekitaran sana.
Kemudian masuk arteri Pondok Indah, kemudian terus ke Jalan Kiai Arif.
Masuk ke Tentara Pelajar, kemudian sampai dengan ke arah belok kiri ke Gatot Subroto S. Parman.
Atau lurus ke arah Penjaringan, Petamburan dan seterusnya.
Artinya ini lintasannya akan cukup padat.
Lebih panjang begitu.
Panjang dan tentu padat.
Dan oleh sebab itu lebih baik kita melaksanakan kegiatan dari rumah.
Dan kemudian jika memang harus melakukan perjalanan.
Silakan gunakan angkutan umum. Yang dari selatan bisa parkir di lokasi Park and Ride Lebak Bulus.
Kemudian melanjutkan dengan MRT ke pusat kota, demikian pula halnya dari timur.
Bisa parkir, ada lokasi park and ride di kawasan Kampung Rambutan misalnya.
Kemudian bisa melanjutkan dengan apakah Transjakarta ataupun dengan LRT Jabodebek.
Demikian pula untuk yang lain, Kalideres misalnya.
Di sana juga kami sudah siapkan lokasi-lokasi park and ride, silahkan.
Tentu dengan menggunakan angkutan umum, maka perjalanannya akan lebih efisien.
Dari sisi waktu bisa diprediksi.
Dan juga tentu dari sisi biaya kita tahu harga Transjakarta cukup.
rp tiga lima ratus sudah bisa kemana mana
Terus bisa ke mana-mana ya Pak ya.
Ini menyambung tadi yang Pak Syafrin jelaskan bahwa semua informasi ini terkait jalur-jalur alternatif.
Ini sebenarnya bisa diakses juga melalui Instagram dari Dishub DKI Jakarta.
Tapi tadi saya ingin menyoroti, Pak.
Bagaimana kemudian memastikan bahwa yang biasanya Jakarta dikenal sebagai macet.
Begitu ya di jalur jalur arterinya, jalur utamanya begitu.
Agar tidak justru terjadi kemacetan ini nih.
Jalur-jalur alternatifnya Pak, apa upaya untuk memastikan bahwa tidak terjadi pemindahan kemacetan begitu Pak?
Nah, pertama yang kami himbau tadi masyarakat melakukan kegiatan bekerja dari rumah.
Yang kedua tentu di 77 titik simpang yang menjadi lintasan jalur alternatif tadi.
Sudah kami tempatkan petugas, apakah itu dari Dinas Perhubungan.
Maupun dari jajaran Ditlantas Polda Metro Jaya.
Kita harapkan dengan ditempatkannya petugas di sana.
Mereka bisa melakukan mengarahkan trafficnya.
Tetapi satu syarat, pengemudi, pengendara harus lebih sabar.
Karena biasanya begitu dalam kondisi kepadatan karena penutupan jalan, antriannya banyak.
Tidak sabar sehingga saling serobot dan ini awal mula terjadinya gridlock.
Di mana yang dari depan nggak bisa maju, yang dari karena kita menyalip kemudian.
Kekunci istilahnya gridlock, sehingga justru trafficnya tidak jalan.
Jadi kami himbau kepada masyarakat jika memang tetap beraktivitas menggunakan kendaraan pribadi.
Silakan melalui lintasan rute rute alternatif dan kemudian tetap sabar mengikuti petugas, arahan petugas di lapangan.
Baik, Pak Syafrin, ini angkutan barang juga dilarang melintas di tol yang ada gitu ya di wilayah Jakarta dan juga daerah penyangga.
Nanti kita akan bahas selengkapnya aturannya akan seperti apa.
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
Karena CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali sesaat lagi.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan dialog kita bersama dengan Pak Syafrin Liputo.
Yang merupakan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Pak, kita masih akan bahas soal rekayasa lalu lintas selama KTT ASEAN di Jakarta sampai tanggal 7, Pak.
Angkutan barang ini juga kemudian dilarang untuk masuk ke tol-tol yang ada di ruas jalan sekitar ibu kota.
Ini teknisnya gimana, Pak?
Ya, baik. Jadi untuk pengaturan angkutan barang memang ada dua yang kami lakukan.
Pertama, koordinasi dengan kementerian dan kemudian sudah ada surat edaran Kepala BPTJ tanggal 28 Oktober kemarin.
Untuk pelarangan angkutan barang beroperasi di ruas tol sisi barat, dalam ring road sisi barat.
Jadi contohnya yang dari Cawang, kemudian Semanggi sampai dengan Selipi itu dilarang.
Yang biasanya pada pukul 22.00 sampai dengan 05.00 mereka boleh masuk.
Nah, mulai nanti malam.
Tanggal 5 September pukul 00 ini sudah dilarang.
Jadi 5 September sampai dengan tanggal 7 September 20.
Artinya 3 kali 24 jam ini ada pelarangan mobil barang mulai dari Cawang sampai dengan Selipi ruasnya.
Kemudian Selipi sampai dengan Kembangan, Kembangan kemudian ke Tomang, Tomang ke Selipi, Tomang kemudian ke
Kamal Muara.
Jadi ada 4 ruas ini yang dilarang masuk.
Oleh sebab itu tentu mobil barang kami harapkan bisa menggunakan outer ring road yang ada.
Dan kemudian kami juga dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan pelarangan.
Pelarangan kepada mobil barang yang beroperasi di jalan-jalan arteri, khususnya yang 29 ruas jalan.
Yang tadi ya Pak ya, kalau kita bicara balik lagi ke ruas jalan.
Ini ya Pak ya, benar ini Pak?
Ya, kami melakukan himbauan untuk dilakukan pelarangan.
Jadi ada di sini ada tiga jenis yang kami larang.
Pertama adalah tentu untuk kendaraan barang yang JBB-nya 5.500 ke atas.
Kemudian untuk kendaraan barang dengan 3 sumbu lebih atau lebih.
Dan juga kendaraan barang yang tempelan ataupun gandengan.
Dan tentu di sini tetap ada pengecualian.
Jadi pengecualiannya adalah untuk kendaraan yang memuat.

tetap boleh melintas ya pak
Tetap diperbolehkan karena ini menjadi kebutuhan kita bersama.
Demikian pula halnya dengan mobil barang yang mengangkut barang pos dan Bank BI dan hantaran uang.
Ini juga diperbolehkan karena jangan sampai begitu itu dilarang nggak ada uangnya nih dalam. Gimana?
Nah, yang ketiga tentu pangan bahan pokok ini tetap diperbolehkan.
Apakah itu di tol maupun di.
Ruas-ruas.
Ruas jalan utama.
Jadi kami harapkan masyarakat sama 3 kali 24 jam ke depan.
Kita tetap bersabar dan kemudian lakukan pengangkutan barang untuk dalam kota.
Tentu dengan JBB di bawah 5.500 tadi diperbolehkan.
Tentu selama barang itu misalnya bukan barang yang sifatnya galian tanah.
Atau bahan tambang.
Atau misalnya material yang kemudian.
Itu menimbulkan perlambatan dari sisi pergerakan kendaraan itu sendiri.
Terakhir Pak Syafrin, kita tahu tadi sudah menjelaskan bagaimana kemudian jalur alternatif bisa dipilih.
Terus para pengguna jalan ini juga bisa menggunakan transportasi publik.
Bapak juga tadi terakhir sudah membahas bagaimana aturan-aturan untuk angkutan barang begitu ya.
Di jalan utama, 29 jalan terdampak maupun di ruas tol.
Tapi kita tahu juga bahwa namanya pengguna transportasi di Jakarta juga menggunakan transportasi online.
Nah, ini aturannya gimana, Pak?
Apakah kemudian ojol ataupun mungkin kendaraan online roda 4 ini juga ikut aturan dilarang atau boleh, Pak?
Ya, tentu untuk angkutan online kita pahami yang paling krusial itu adalah mereka berhenti dan menunggu customernya di sembarang tempat.
Oleh sebab itu kami juga sudah koordinasikan dengan rekan rekan perusahaan aplikasi dan juga rekan rekan kepolisian.
Bahwa di seluruh ruas jalan, 29 ruas jalan tadi, kami melarang mereka untuk melakukan parkir ataupun menunggu pelanggannya di badan jalan.
Kami sudah menghimbau kepada pihak aplikasi untuk bekerja sama dengan pengelola manajemen building yang contohnya di Bundaran HI biasa.
Di depan kedutaan besar Jepang ataupun di depan hotel.
biasanya suka di situ tuh
Biasanya suka di situ mereka mangkal.
Nah, kami harapkan itu ada.
Ada semacam space kosong yang bisa digunakan untuk para ojek online ini masuk ke dalam.
Mereka akan keluar setelah benar-benar penumpangnya tiba.
Jadi jangan sebelumnya mereka sudah menunggu di depan dan ini menyebabkan ketidakteraturan.
Demikian pula halnya untuk lokasi lokasi lainnya.
Nah, untuk angkutan sewa khusus roda 4 dalam hal ini kami juga perlakukan sama.
Jadi begitu ada pelanggaran, kami sudah koordinasi.
Tentu yang.
sangsi yang diberikan
Sanksi yang diberikan.
Pertama tentu dengan tilang.
Buat roda dua ini kami angkut.
Tentu kami Tegas ya, Pak.
tegas ya pak ya
Ya, kami pindahkan.
Jadi roda dua tidak hanya ojek online.
Tetapi juga misalnya ada karyawan yang biasanya membawa kendaraannya dan parkir di sembarang tempat.
Ini tentu akan kami pindahkan.
Dan dikenakan sanksi sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Ingat bahwa pelanggaran dengan roda 2 ini tentu sesuai dengan 285 Undang-Undang.
22 2002 2009 ini sanksinya 250 ribu dendanya.
Tapi bukan kepada denda, tetapi bagaimana kita lebih menjaga.
taat kepada aturan ya pak
Dan disiplin dalam berlalu lintas.
Disiplin dalam berlalu lintas.
Kalau bicara soal disiplin lalu lintas harus benar-benar ditegakkan agar menjadi kenyamanan bagi kita bersama.
Keselamatan di jalan jadi yang utama.
Terutama ini kita sukseskan Jakarta sebagai tuan
Dari KTT ASEAN hingga 7 September.
Karena sekarang Jakarta itu menjadi fokus dunia internasional.
Seperti apa pelaksanaan KTT ASEAN di Jakarta.
Ini yang tentu menjadi tugas dan tanggung jawab kita bersama.
Tidak hanya kami dari pemerintah, pusat maupun daerah.
Tetapi juga masyarakat memiliki tanggung jawab untuk mewujudkan pelaksanaan KTT ASEAN ini berjalan dengan baik.
Sehingga dunia akan melihat positif dan kemudian tentu investasi akan masuk kembali ke Indonesia dalam hal ini.
Baik, terima kasih banyak.
Pastinya Pak Syafri Liputo sudah berkenan untuk hadir di sini.
Dan juga memberikan informasi terkait dengan manajemen dan juga rekayasa lalu lintas selama pelaksanaan KTT ke-43 ASEAN.
terima kasih banyak bapak
Sehat selalu, Bapak.
Insya Allah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat kembali melanjutkan tugas ya Pak.